Presiden Joko Widodo meresmikan Terminal Bandar Udara Depati Amir Kota Pangkal Pinang, Provinsi Bangka Belitung, Kamis pagi.
Presiden berharap penambahan sarana terminal di bandara ini bisa meningkatkan kunjungan wisatawan.
Penambahan sarana terminal yang baru saja diresmikan merupakan sayap kanan dari bandara dengan kapasitas 3 juta penumpang.
Presiden mengaku telah menginstruksikan Kementerian Perhubungan untuk membangun terminal di sayap kiri bandara dengan kapasitas 5.000 penumpang.
Tersedianya sarana terminal di Bandara Depati Amir diharapkan bisa meningkatkan kunjungan wisatawan.
Presiden meyakini pendapatan asli daerah Provinsi Bangka Belitung dapat meningkat.
Menyusul tingginya minat investor terhadap pembangunan kawasan ekonomi khusus di daerah tersebut.

kepala kementerian perhubungan dan pembangunan kampungan di bandara depati amir diharapkan bisa meningkatkan kunjungan wisatawan